Sejumlah spanduk penolakan terpampang di depan gedung Sekolah Dasar Negeri 01 Bungur Kebayoran, Jakarta Pusat, Rabu pagi.
Spanduk penolakan tersebut dipasang sejumlah warga menyusul rencana Pemprov DKI Jakarta.
Yang akan menggunakan gedung SDN 01 Bungur sebagai tempat isolasi bagi pasien COVID-19.
Dalam spanduk tersebut tertulis jika warga RW 8 Kelurahan Bungur, Kemayoran.
Menolak keras jika gedung SDN Bungur 01 dijadikan shelter bagi pasien COVID-19.
Iwan, salah seorang warga Bungur, mengaku kecewa dengan rencana Pemprov DKI Jakarta.
Menurutnya selama ini, warga sudah menjaga lingkungan mereka sesuai prosedur protokoler kesehatan.
Agar terhindar dari wabah COVID-19.
Daerah penyangga kita ini udah banyak yang kena gitu.
Alhamdulillah di sini masih belum ada gitu.
Makanya nggak setuju ya. Nggak setuju ya. Iya.
Terus kira-kira langkah selanjutnya yang dilakukan oleh warga apa, Pak?
Tetap melakukan penolakan gitu.
Siapa pun yang datang besok tetap akan kita blokir nanti pintu masuk semuanya gitu.
Tujuannya apa mereka datang sini nanti kita tanyain pasti pintu masuk.
Sementara itu, Ketua RW 8 Bungur, Kemayoran, Jakarta Pusat,
Juga menyayangkan rencana Pemprov DKI Jakarta.
Menurutnya rencana tersebut dinilai sebelah pihak.
Tanpa memikirkan dampak kepada warga sekitar terlebih di lingkungan RW 8.
Banyak lansia yang dinilai rentan tertular COVID-19.
Sedangkan kan kita ini di dalam lingkungan pemukiman, Pak.
Nah, lingkungan pemukiman kita ini banyak lansia.
Apalagi depannya sekolahan percis.
Itu ada lansia umur 94 tahun.
Beda berapa jaraknya, berapa meter, Pak?
Belum sampingnya banyak lansia juga.
Ya kan, Pak?
Ya maksudnya masa iya sih tempat kita layak.
Kayaknya nggak layak.
Kan kita di sini ada GOR juga.
Kenapa nggak manfaatin gor-gor yang lain?
Aset-aset pemerintah yang lain gitu loh, Pak.
Seperti diketahui, Pemprov DKI Jakarta.
Melalui Dinas Pendidikan berencana akan menggunakan sejumlah gedung sekolah di DKI Jakarta.
Sebagai tempat isolasi bagi pasien COVID-19.
Selain tempat isolasi,
Sejumlah sekolah juga akan dialokasikan sebagai tempat akomodasi.
Bagi tenaga medis yang terlibat menangani pasien COVID-19.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.